Betul, jadi di Perpres itu memang disebutkan bahwa Badan Pangan ini ada pendelegasian kewenangan.
Semua pihak harus menganggap permasalahan ini serius, sehingga bisa menekan atau mencegah kasus serupa terjadi lagi.